Tetapi syaratnya kita harus rukun, kita harus bersatu.
Jadi harus diruwat, dibuang sukertinya gitu loh.
Prosesi ruwatan diakhiri dengan melepas merpati.
Meneliti ke rumahnya keluarga Gantung.
Dan kemudian apakah ini aman atau tidak aman.
Bulan Oktober diperingati sebagai bulan Down Syndrome Awareness.
Tapi karena ini rumahnya bertumbuh, jadi itu akan dikerjakan di tahap berikutnya.
Infrastruktur meningkat 5,8% dan pendidikan yang naik 19.
Sementara para orang tua membawa sesaji lainnya.
Terus toko toko masih bisa buka gitu sekarang.
Dalam sebulan, rata-rata ia bisa membuat 3 hingga 5 wayang dengan penghasilan 1,5 juta rupiah.
Subsidi energi masih memakan 500.
For your info, kalau yang berwarna kuning cerah ini adalah bawang yang berasal dari Bandung dan sekitarnya.
Itu terdapat di muka.
Oh, sehari 1 ton.
Yang tidak diperbolehkan itu adalah keluar dari wilayah.
Siapa yang nggak suka orang gorengan? Orang Indonesia pasti semua suka.
Kisahnya pun diambilkan dari kisah Tiongkok dengan tokoh utama Si Jin Kui.
Karena kan pergulatan di awal itu sangat berat bagi orang tua.
Satu-satunya wayang berkostum putih.
Karena itu kan murah banget ya, 10.000 gitu.
Biasanya kulitnya ini harus direndam dengan air sehari, kemudian dikeringkan, diangin-anginkan, dipaku dulu, diratakan.
Kami ketegaskan sangat berbeda.
Yang pertama sebenarnya yang mesti diubah tuh mindset orang tua dulu.
Udah sejak usia saya 20 tahun.
Ikhlas ini termasuk motoriknya bagus gitu.
Itu rutin setahun dua kali kita punya event besar.
Yang membelah menjadi dua sehingga 46.
Tapi tetap harus juga dibantu cekin satu-satu.
Sehingga banjir kembali terjadi.
Jadi kalau Indonesia masih memiliki 39%.
Untuk peletakan ruangnya saya nentuin beberapa titik yang punya view yang paling saya rasa paling baik.
Itu warga sudah bisa normal beraktivitas, pergi kerja, dan mungkin yang kalau mau berjalan-jalan ya bisa gitu kan.
Itu yang lumrah sekarang dipakai adalah Serat Murwokolo Pedalangan.
Jadi tanpa adanya SDG itu kita juga sudah lakukan sendiri.
Nah, setelah dipahat seperti ini nanti akan dipasangi tangan seperti ini ya, Mas.
Atau kemudian ini untuk menegaskan bahwa ya ke mancanegara Indonesia.
Sebagai presiden yang katanya melanjutkan Jokowi begitu, Pak Silvester.
Ya, dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami.
Seorang instruktur olahraga di Cimahi, Jawa Barat.
Kita harus bisa nyiasatilah stok yang murah dicampur sama pas mahal tadi dikawinkan.
Akan semakin besar anggaran yang dibutuhkan untuk menangani pandemi.
Ini 50 kilo sekali putaran.
Biasanya sih kita juga membuang nih.
Bu, Ramadan kali ini seperti apa sih, Bu, menurut Ibu pandangan Ibu?
Bahwa ini ada loh komunitas yang sebagai parent support group bagi orang tua yang punya anak dengan Down syndrome.
Selain berjalan kaki, anak-anak ini juga diarak dengan menggunakan andong.
Di situ pinjaman sangat rendah.
Kita nggak perlu keluarin budget terlalu banyak sih.
Langsung aja ini kita ngobrol-ngobrol bersama salah satu WNI yang ada di sana.
Sebenarnya itu apa yang dilakukan Pak Jokowi ini sangat bagus sekali ya.
Nah, kita balik ke budget, maju mundur budget. Akhirnya ya udah, Ian datang dengan satu konsep.
Saat ini terdampak banjir, pasti ada sesuatu yang salah dengan kawasan di sepanjang.
Menjadi 2,29% atau Rp522,8 triliun.
Tapi kalau buat yang pecinta bawang goreng biasa atau penggemar kuliner biasa,
Tapi material-material dari rumah tuanya kita sebisa mungkin kita gunakan ulang.
Selamat pagi, baik, alhamdulillah sehat.
Sudah cukup lebih daripada apa yang kita perkirakan.
Karena ini pernah dilakukan dan membuat banyak negara kolaps karena hutang.
Dalam sepekan tempat ini mampu mengolah hingga 7 ton bawang merah.
Tapi kesadaran masing-masing untuk menjaga kesehatan masing-masing, silahkan yang masih mau pakai, silahkan, enggak apa-apa.
Ternyata susah ya memahat kulit seperti ini.
Berasal dari para pasien yang belum mendapatkan vaksin atau booster.
Supaya lebih apa ya, lebih awet, lebih kriuk nih.
Oke, ini kayaknya kelasnya udah mau mulai, kita olahraga dulu yuk.
Dan rata-rata rasio utang.
Itu betul-betul orang tua itu memang menerima keberadaan mereka dengan seikhlasnya gitu, dengan ikhlas.
Sebab kalau terkena udara langsung, 1 jam saja kerenyahannya bisa berkurang.
Baik, sehingga pemenuhan logistik ini bisa dimaksimalkan ya Pak.
Jadi kan istilah saya orang tua dulu, orang zaman kuno dulu, itu mereka itu kembang sepasang.
Yang akan melanjutkan semua hal yang sudah dilakukan oleh Jokowi.